Dalam rapat panitia kerja rancangan Undang-Undang Ibu Kota Negara di DPR Senin siang,
Kepala Bappenas Suharso Monoarfa mengungkapkan sebutan nama Nusantara sebagai nama ibu kota negara.
Nama Nusantara dipilih dari sekitar 80 nama yang sudah dirumuskan bersama ahli bahasa dan ahli sejarah.
Di antaranya Nusantara Jaya, Warnapura, dan Kertanegara.
Jaya, Nusa Karya, Nusa Jaya, Pura, Wanapura, Cakrawala Pura, ada sekitar 80-an lebih. Tetapi itu ya.
Akhirnya oleh.
Dalam periode 2022.
2023, pembangunan sejumlah infrastruktur seperti Istana Kepresidenan dan gedung DPR MPR sudah mulai dilakukan.
Pada tahap awal, sebanyak 500 ribu pegawai negeri sipil kementerian dan lembaga.
Tim Liputan CNN Indonesia.